Kayaknya aku telepon yang punya.
Video amatir milik petugas ini memperlihatkan para terduga pelaku judi.
Yang melakukan perlawanan saat aparat gabungan melakukan penggerebekan lokasi judi.
Di Kelurahan Beriwit, Kabupaten Murung Raya, Kalimantan Tengah.
Meski melawan, petugas tetap berupaya untuk tenang dan melakukan tindakan damai.
Meski mendapat perlawanan, tak ada satupun terduga pelaku judi.
Maupun pemilik lapak yang diamankan.
Petugas hanya melakukan peringatan dan membubarkan aktivitas ilegal ini.
Lokasi perjudian ini sudah berjalan 4 hari dan mengundang kerumunan warga.
Warga yang resah dengan aktivitas judi serta khawatir terjadi penularan COVID-19.
Melaporkan aktivitas ini ke pihak berwajib.
Tidak memiliki izin kegiatan masyarakat.
Berupa warak yang tidak memiliki izin.
Yang tidak diberikan oleh pemerintah daerah maupun adat.
Dari DAD maupun dari unsur pemerintah desa.
Intinya perjudian ya Pak.
Intinya perjudian ini, bukan kegiatan keagamaan.
Sudah berapa kali, di sini sudah berapa kali tim datang, tapi tidak digubris.
Usai dibubarkan, aparat gabungan melakukan pembongkaran lapak perjudian ini.
Satu persatu meja maupun kursi yang dibuat secara permanen.
Langsung dibongkar petugas menggunakan gergaji mesin.
Samsudinur, Kabupaten Murung Raya, Kalimantan Tengah.